Sebanyak 350 pembalap sepeda downhill dari seluruh Indonesia dan tiga negara, yaitu Australia, Malaysia, dan Singapura.
Beradu skill di sirkuit Gantasan Bike Park yang berada di kaki Gunung Ijen, Desa Taman Sari, Kecamatan Licin, Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur, pada Minggu.
Event yang bertajuk Banyuwangi Ijen Geopark Downhill 2023 ini merupakan perhelatan olahraga nasional yang masuk dalam kalender event Banyuwangi Festival.
Ratusan peserta downhill yang terbagi dalam 15 kategori, mulai dari kategori pemula, expert, hingga kategori elit, saling memacu adrenalin di sirkuit penuh rintangan sejauh 1,8 km.
Berada di ketinggian 900 hingga 1100 meter di atas permukaan laut, para pembalap disuguhi dengan varian rintangan, mulai dari wall ride, gap jump, rock garden,
Selama kompetisi, sebagian peserta terjatuh ketika melewati lintasan Rock Garden.
Sebenarnya bukan trik ya Mas, keseluruhan sama, atlet-atlet pasti mereka melakukan latihan, latihan teratur, istirahat yang teratur, tentunya ya disiplin juga.
Ya, peserta melewati satu pertama wall ride. Wall ride ada gap kayu.
Ada juga double jump, ada yang sangat menantang yaitu rock garden kita.
Rock garden kita itu sangat menantang, sangat besar-besar, dan sangat itu membuat peserta kesulitan melewatinya di situ.
Event yang digelar selama 2 hari di sirkuit Gantasan Bike Park ini dinilai menarik bagi para peserta dan pecinta sepeda gunung karena selain untuk menjajal sirkuit baru, juga sebagai ajang silaturahmi antar pembalap. Cofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.